Anda kembali di Kompas Pagi, saya Gita Markesri.
Saudara, di sela acara pembukaan World Water Forum di Bali,
Presiden Joko Widodo memperkenalkan Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih Indonesia.
Momen itu disampaikan Jokowi di akhir pidato pembukaan World Water Forum ke-10.
Lebih dulu Jokowi menjelaskan Prabowo Subianto yang saat ini menjabat sebagai Menteri Pertahanan Indonesia.
Dilanjutkannya, Prabowo lah yang ke depan akan meneruskan kontribusi pada manajemen kebutuhan air dunia.
Prabowo yang hadir dalam agenda itu disambut dengan tepuk tangan dari para tamu undangan.
To continuity, in October, my term as president will come to an end. And on this good occasion,
Introduce the President-elect of Indonesia.
Subianto, who is currently serving as the Minister of Defense.
Who will continue Indonesia's commitment to contribute toward world water management.